Saya baru dapat perintah untuk menghabisi kalian.
Mau ketemu sama Teh Serena dulu.
Di mana saya bisa ketemu Bang Edi?
Selain di rumahnya.
Atau ketemu orang-orang yang disuruh Bang Edi.
Buat nyari saya sama teman-teman saya.
Kenapa gak takut ya?
Kalian kenapa diam aja?
Mereka musuh kita.
Saya bukan musuh kalian.
Tapi tetangga kalian yang ngajak kalian kerja.
Waktu kalian masih nganggur.
Urusan saya bukan sama kalian.
Tapi sama mereka.
Kalau kalian berpihak pada mereka,
Kalian saya pecat.
kalau kalian dipecat
Kalau kalian dipecat,
Kalian langsung dapat kerjaan baru.
Nanti kita tanya sama Kang Cecep.
Kamu lawan temennya.
Kenapa kamu ngincer perut terus?
Saya jadi mules tahu.
terima kasih temanku
kutip ku sudah nowhere
tudo akan bright
Iya.
jangan kalahkan hati hati dan ministeri
Gas!
Yang saya tahu Bang Edi nggak pulang ke rumah.
Tapi nggak tahu dia di mana.
Agus taunya Bang Edi nggak pulang ke rumah.
Tapi nggak tahu dia di mana.
Kalau soal orang-orang yang nyari kita,
Saya sudah dapat nomor kontak salah seorang dari mereka.
Nanti saya kirim.
Coffee latte.
Mau makan gak?
Kalau ngebut, kita udah sampai dari tadi.
Gak apa-apa, pelan juga.
Yang penting sampai.
Sama yang lain.
Dipecat atau enggak?
Saya masih belum bisa mikir.
Perut saya masih sakit.
Komandan sama wakil komandan habis duel.
Masa komandan sama wakil komandan gak akur?
Gak akur gimana?
Katanya habis duel.
Duelnya sama orang lain.
Wakil komandan duel sama Didu.
Komandan duel sama temennya Didu.
Didu itu siapa?
Ada masalah apa?
Gak usah banyak tanya.
Sisanya masih sama Utar.
Kasihin ke dia.
Orang yang kamu cari.
Keburu mati.
Akang telepon balik.
Saya mau ketemu orang-orang yang nyari saya.
Kamu udah tahu mereka di mana?
Iwan kemarin dapat nomor telepon salah seorang dari mereka.
Terus saya telepon.
Kamu sama siapa aja?
Ujang, Kang Murad, sama Iwan.
Kalau bisa diselesaikan dengan damai.
Selesaikan dengan damai.
Kalau harus perang, jangan sampai kalah.
Ya udah, sana berangkat.
ya udah sama diberikan
bangun meaning chris pilih
dia pernah klik kont glitch bosses lainnya
pilih mean bat
Saya titip jemuran.
Nggak boleh sama Kang Cecep.
Saya nunggu kabar baiknya aja.
Saya mau pergi dulu.
Perang sama siapa?
Sama orang-orang yang dulu pernah nyerang ke sini.
Sama Kang Cecep.
Mau perang.
Iwan sama siapa?
Langsung berangkat? Nunggu Iwan dulu.
Hari ini mau perang sama anak buah Bang Edi?
Kamu tahu dari mana?
Kang Mus nyuruhnya.
Kalau bisa, masalahnya diselesaikan secara damai.
Kalau harus perang, jangan sampai kalah.
Kenapa saya nggak diajak?
Kondisi.
kalau kamu mau perang
jangan sampai kalah
kalau kamu mau perang
jangan sampai kalah
Minimal saya kan bisa jadi supporter.
Bubun mau ikut.
Macem-macem aja si Bubun.
Kondisinya kan masih gitu.
Dia bilang minimal jadi supporter.
Iya, udah saya bilang gak usah.
Maaf, saya terlambat.
Kita langsung berangkat.
Kagak.
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Pur.
Punten.
Langsung masuk aja.
Ya.
Dipanggil Kang Mus.
ya dipanggil kang mus
Ya, terima kasih.
iya pak sama sama
Sama.
Halo.
Selamat pagi.
Saya sudah terima.
Juta kurang.
Mana cukup buat bikin.
Kegiatan. Kamu boleh minta.
Bagus nanti sore.
Sebetulnya saya mau nelpon Bang Edi dari kemarin sore.
Kamu sudah terlanjur nelfon.
Kemarin salah seorang backing orang-orang di parkiran.
Di pasar sama di terminal.
Buat ngajar mereka.
Mereka mau cari orang-orang yang saya bayar.
Ini akan memudahkan orang-orang yang saya bayar.
Membuat mereka menjadi tidak berguna.
Aku lagi di jalan.
Sama orang yang ajak kamu jadi copet?
Aku belum ketemu sama dia.
Aku, Umay, sama yang lain.
Orang yang ngajak aku jadi copet.
Tahu kalau kemarin Umay ngikutin aku.
Dia bilang itu membahayakan aku sendiri.
Kalau dia sampai ditangkap polisi.
Aku bakal ditangkap juga.
Karena aku sama dia sudah komplotan.
Barusan ada telpon dari Garut, nanya.
Akang masih minat beli tanah Haji Mumu atau enggak?
Kalau masih, katanya Akang bisa bayar setengah dulu.
Haji Mumuh lagi butuh uang buat nikahin anaknya.
Sesuai perjanjian, surat surat tanahnya nanti diurus kalau pembayarannya sudah lunas.
Setengahnya itu berapa?
Harganya sekitar 90.
Belum termasuk biaya ini itu. Anggap aja 100.
Jadi setengahnya.
Akang minta pendapat Esi.
Kalau Esi terserah Akang aja.
Kalau Adelia sendiri nggak mau ditolong.
Masa kita harus maksa supaya dia mau ditolong?
Iya, tapi kasihan.
Akang mau minta pendapat Cecep.
Bukan minta pendapat.
Mau nanya soal keuangan dari kicimpring.
Kalau buat yang setengahnya kan memang udah ada.
Nanti buat sisanya yang mau diangsur itu gimana?
Akang sebaiknya nyanggupin berapa?
Ke depannya penghasilan dari kicimpring per bulannya berapa.
Yaudah, sekarang telepon Cecep.
Nanti, sekarang Cecep lagi ada urusan.
Yaudah, nanti telepon Cecep.
Supaya kalian berhenti menjadi backing orang-orang di parkiran, di pasar dan di terminal.
Diam.
Dalam aturan di jalan.
Wilayah yang sudah dikuasai orang lain nggak bisa diambil alih secara paksa.
Dalam peraturan kami, kami akan membela siapa pun yang bayar.
Hari ini kamu mau ketemu backing orang-orang di parkiran, di pasar, dan di terminal.
Iya, mereka sudah di depan saya.
Kamu sudah dengan pasukan lengkap?
Saya baru dapat perintah untuk menghabisi kalian.
Saya izin ke kantornya siang, mau ketemu sama Teh Serena dulu.
Kita mau tempur.
Jangan nerima telepon dulu.

semoga selamat sampai tujuan
Iya.
Ah!
gantian sebentar patroli di dalam
Ah!
muter muter pasar dari pagi
tasik tasik tasik
Bilang ke Bang Edi, sekarang bisnis dia di jalan.
semarang semarang semarang
Sebetulnya saya pengen bergabung sama orang-orang yang dibayar Bang Edi.
Buat ngehajar backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Udah ya, jangan banyak omong.
Lawan Didu aja kamu kalah.
Kamu juga kalah sama temennya Didu.
Ada kabar?
Bubun gak nelpon aja ke Iwan?
Takut urusannya belum beres.
Nanti saya kabarin kalau Iwan udah balik lagi.
Kemarin waktu kita dihajar orang, mereka diem aja. Pecat atau jangan?
Kalau mereka kita pecat, kita susah lagi cari orang.
Masalahnya, mereka itu tidak menunjukkan loyalitas pada pimpinan.
Gak ada keberanian buat ngebela.
Masalahnya, kalau mereka kita pecat, kamu bisa cepat cari gantinya.
Enggak, 4 orang.
Atau kamu sendiri yang mau keliling lagi iuran?
Wan, kamu jalan duluan.
Jangan sampai kecopetan.
tidak itu berhasil
jangan lupa iwan
iya itu berhasil
tidak itu berhasil
aku mau pergi
Emen kayaknya masih takut buat balik lagi.
Nanti mau makan siang di mana?
Biasa, di warung dekat parkiran.
Ke sini aja, kita makan siang di warung biaya.
Mungkin kamu kangen sayur asem sama ikan asin sepatnya.
Tasik, Tasik, Tasik.
Awas saya suruh ke sini.
Kasian dia sebatang kara.
berhasil untuk kebencian adalah

mudah mudahan ber apple ad placed
Kayaknya mereka copet.
Kita rampas yuk.
Temennya perempuan, gak bakal ikut melawan.
Kalian mau apa? Uang, HP, keluarin semua. Kalian teman dia? Bukan. Belum kenalan. Cepat, keluarin uang.
Orang yang ngajak temen kamu jadi copet udah ketemu?
Sekarang bisnis Bang Edi di jalan kami ambil alih.
Kumpulkan anak buah kalian.
Suruh ke sini sekarang.
Kamu tetap angkat tangan.
Halo. Kumpul sekarang.
Apa kabar, Teh?
Safira masih suka ke sini?
Jarang, tapi kemarin dia ke sini.
Dia belum punya pacar ya?
Udah lama ya, Teh?
Enggak, baru datang. Belum sampai 5 menit.
Mau balik lagi ke terminal, Bos?
Enggak, cuma main aja. Terima kasih ya.
Ya Teh, sama-sama.
Sekarang telepon Bang Edi.
Bilang kalau bisnis di jalan.
Sudah diambil alih.